Halo, selamat pagi semuanya.
Halo, selamat pagi Sapa Indonesia Pagi akhir pekan. Hari ini saya Yaser sama partner saya Amira.
Karena tempat ini tuh belum lama baru launching alias baru grand opening.
Jadi bisa dibilang ini lagi viral lah.
Tepatnya kita lagi ada di BXC Bintaro Jaya.
Pokoknya hari ini kita akan nge-explore dunia bawah laut, Mir.
Kita udah beli tiket, kita masuk aja yuk. Langsung aja.
nah temen temen tadi kita udah coba keliling keliling walaupun belum semua ya
Tadi kita udah coba keliling-keliling, walaupun belum semua ya.
Betul, tapi sebelum kita berlanjut, aku mau ngobrol-ngobrol dulu sama Kak Clara. Selaku Kak Clara.
Nah, Kak Clara, VXC ini kan memang lagi, bisa dibilang lagi viral nih.
Ini tuh sebenarnya Kak, udah diresmikan itunya kapan sih sebagai tempat tujuan wisata ini?
Jadi pertama kali BXC itu kita soft openingnya di 15 Desember.
15 Desember. Iya, 15 Desember. Waktu itu kita memang masih belum, karena soft opening ya, jadi masih belum full.
Nah, sekarang kita sudah grand opening, itu sudah 80-85% biotanya sudah terisi gitu. Jadi
Beroperasinya itu udah dari bulan Desember 15.
Tapi kita grand openingnya bulan kemarin di 15, sorry, di 27 Maret.
Eh ya, 27 Maret. Jadi kita grand openingnya tanggal 27 Maret kemarin.
Dari Desember sebenarnya udah soft opening, tapi memang belum terisi.
100% ya. Ya, benar, soft opening. Oh.
Jadi kita baru selama dari soft ke grand opening itu memang selalu ada apa namanya progres ya buat update Biota.
Jadi di grand opening ini harapannya sudah lebih
Banyak lah biotanya daripada waktu soft opening lalu.
Untuk hewannya nih Kak, ada berapa jumlah jenis ikan sih di sini?
Sebenarnya kalau dari seluruh biota ya, yang ada dari kita tadi, mungkin kalau udah pernah lewat tadi, udah lewatin laut,
Habis itu ada air tawar, habis itu ada terrarium juga. Itu Udah sekitar 19.000 lebih lah. Terrarium, ya.
Biota gitu ya yang ada di BXC gitu sih. Nah,
Untuk selain ikan.
Iya, jadi kita ini kalau di BX ini ada 44 display akuarium dan 10 display terrarium.
Jadi kita total ada 54 display sebenarnya untuk akrilik ya.
Jadi kalau selain laut, kita selain hewan-hewan yang ada di air, laut dan air tawar ini.
Kita juga ada terrarium seperti tadi mungkin lihat ada iguana, ada ular, dan lain.
Tarantula juga ada, kura-kura juga ada gitu.
Jadi memang di sini nggak hanya biota laut aja ya, Kak.
Jadi juga semacam reptil ada.
Jadi tadi aku dengar juga suara-suaranya kayak ala-ala lagi di hutan tropis gitu.
Ya, jadi sebenarnya kalau konsepnya dari BIC sendiri ini kan kita memang mengusung apa namanya, panorama di Indonesia. Begitu.
Jadi mungkin kalau tadi ada show-shownya itu di Raja Ampat kita ngomongnya, karena memang itu hutan apa untuk perlautan.
Lalu kita juga ada di sini ada rainforest.
Itu juga menggambarkan Kalimantan sih, hutan hujan Kalimantan gitu.
Jadi memang tempat-tempat itu yang mau kita angkat sih gitu, konsep-konsepnya yang ada di
Konsepnya juga bukan cuma biota laut aja ya.
Nah, tadi kan Kak Clara udah mention udah banyak banget kan, tanknya juga banyak banget.
Tapi Kak, aku penasaran nih, dari sebanyak ini ada nggak mungkin jenis ikan atau reptil atau hewan yang ada di

Jadi kalau biota-biota unggulannya BSC ya, itu kita punya beberapa biota yang kita bawa dari luar negeri.
Itu kita ada Giant Pacific Octopus, itu ada di tadi pas masuk awal ya.
Itu lalu kita juga ada giant spider crab, itu juga kita bawa dari Jepang.
Di satu area tadi sama di atas muka Potluck.
Lalu di area yang sama juga itu kita ada pine cone fish yang kayak nanas tadi bentuk ikannya.
Nah, itu juga jarang juga ada di, maksudnya kita temuin.
Dan juga mungkin yang orang sering dengar tapi belum pernah lihat secara langsung itu kayak arapaima.
Ini arapaima ini kita gedenya itu dari 1,8 sampai 2,5 meter ya untuk arapaima kita gitu sih.
Kita bisa lihat langsung, ini benar-benar panjang banget. Tapi kalau misalnya ikan ini apa tadi kan namanya Arapaima.
Kalau sebenarnya kalau hewan-hewan yang ada di dalam sini itu kan memang mereka predator ya.
Jadi memang biasanya itu ada di Arizona ya, perairan Arizona gitu. Jadi memang untuk ikan-ikan ini memang agak sedikit berbahaya sebenarnya ya.
Juga beda juga nih treatmentnya gitu.
Selain ikan nih Kak, yang apa sih yang kegiatan menarik lainnya yang dikasih oleh BXC?
Oke, jadi kalau BXC sendiri itu mungkin wahananya ada beberapa ya.
Jadi nggak cuma akuarium atau terrarium saja, nggak cuma display biota-biota saja, tapi kita juga ada Kelana Kaya pertama.
Kelana Kaya ini kita berkolaborasi dengan Sembilan Matahari untuk salah satu tenan kita ya. Jadi mereka ini menyediakan video imersif gitu ya.
Lalu kita juga ada wahana baru add-ons tambahan.
Add on tambahan kita itu ada butur. Itu belum tahu tuh.
Jadi ini wahana tambahan atau wahana yang pertama kali ada di Indonesia.
Jadi ada beberapa akuarium di Indonesia kita tahu ya, tapi mereka belum ada yang namanya Blue Tour.
Jadi kalau Mutur ini memang kita experience-nya itu di atas akuarium utama kita yang paling besar.
Nanti kalau misalkan kita lihat itu ada sea tunnel, kita punya tunnel akuarium. Nanti butur ini ada di atasnya. Gitu.
Itu di atas akuarium kita naik.
Iya, kita naik. Jadi di boot itu, boot kita itu di bawahnya tuh ada kaca.
Oh, jadi di akuarium tadi yang besar itu kita di atasnya.
Iya, benar, benar, benar. Jadi nanti si pengunjung ini beda experience yang didapat adalah kalau mereka ada di dalam tunnel, mereka ngeliat kanan kiri ya, atas ya. Iya.
Tapi kalau naik butur mereka bisa Sekarang kita lihat bawahnya.
Jadi lebih dekat, lebih real melihatnya untuk si biota-biota laut kita.
Kita bisa sekalian lihat tuh di bawah ada ikan-ikan apa.
Ada. Dan segala macam. Boleh kasih makan nggak sih sekalian?
Jadi kalau di atas itu nanti akan diberikan sama si salah satu staff kita ya.
Jadi staff yang nanti kebetulan akan nemenin untuk butur.
Biasanya mereka punya makanannya tuh buat ikannya. Jadi nanti tinggal dikasih ke ikannya gitu.
Nah, ngomong-ngomong soal makanan ikan nih, aku jadi punya pertanyaan nih ya.
Ada nggak sih, Kak, show-show? Tadi kan kita udah lihat ada mermaid ya, Kak. Nah.
Mungkin ada nggak show lain yang semacam feeding the fish? Oke. Gitu?
Sebenarnya gini, yang justru yang reguler kita itu adalah feeding time.
Jadi kasih makan kayak kasih makan arapaima itu juga ada.
Ada, ya kita kasih makan arapaima.
Terus kita juga ada otter.
Otter. Otter ya, tadi arah ke mermaid ya.
Nah, itu kita juga punya Raja Ampat yang tadi performance itu.
Terus kita juga ada di set teater kita juga ada kasih makan.
Spider crab itu juga mereka makan. Kita ada show-nya juga, ada video.
Tapi kalau untuk tadi yang sebenarnya yang mermaid dan dance underwater nanti itu hanya seasonal.
Jadi benar, jadi nggak setiap hari, nggak reguler gitu.
Kalau untuk yang apa namanya, performance yang underwater si mermaid tadi itu.
Karena kalau dari BXSea sendiri kita mau ketika pengunjung datang mereka lebih fokus untuk akuarium dan biota-biota kita gitu.
Jadi untuk si mermaid ini hanya tambahan aja sih sebenarnya, additional show aja gitu.
Jadi penasaran nih mau ngasih Makan otter atau yang di belakang kita ini nih ya. Banyak ya.
Kita harus cobain butur tadi itu ya. Iya.
Karena aku penasaran ini juga kan ini predator kata Kak Clara gitu. Nah,
Ya udah teman-teman di rumah, sebelum kita lanjut-lanjut lagi.
Nah, tadi kita udah lanjut explore lagi, udah keliling-keliling.
Udah lihat-lihat semuanya ya.
Nah, anyways Kak, tapi tadi kan kita juga udah lihat performance.
Tadi juga Kak Clara sempat mention kalau misalnya ternyata mermaid itu seasonal.
Iya. Nah, kalau misalnya Mermaid itu seasonal, ada gebrakan-gebrakan apa lagi sih, Kak? Mungkin?
Selain mermaid ya, mermaid mau ada pertanyaan apa?
Jadi kalau misalkan untuk saat ini di BSC itu untuk gebrakan-gebrakan, mungkin kalau kasih tahu sekarang nggak akan jadi gebrakan.
Oh iya, benar benar jadi Nah, iya sih.
Trailer ya. Iya, Jadi mungkin aku bisa bilang ada wahana-wahana yang belum kita keluarkan.
Ada beberapa memang wahana yang belum kita keluarkan dan itu akan kita kasih, kita berikan lagi nanti ke pengunjung ketika kita udah benar-benar ready nih.
Mengeluarkan itu. Jadi biar sekalian surprise juga ya.
Biar masyarakat pantengin terus tuh Instagram.
Benar, benar. Jadi kalau untuk BXC sendiri kan kita tuh terus apa namanya, memberikan inovasi ya supaya orang nggak bosan datang ke BXC.
Terutama dari sisi nggak hanya dari sisi wahana, tapi juga biota-biotanya. Selain kita dengan biota yang udah ada ini sekarang, tapi kita juga akan memberikan gebrakan juga nih untuk biotanya nanti. Nah.
Jadi tunggu aja kira-kira biota apa yang akan ada di
Aja karena kalau misalnya kita kasih tahu sekarang nanti nggak surprise.
Biarkan para pengunjung yang tiba-tiba kaget.
Ini ya Kak, anyways, tadi aku lihat di depan ya, Sir juga Kak Clara, katanya penguin coming soon.
Salah satu gebrakan-gebrakan yang kita tunggu nih. Ini masih ada penguin yang masih coming soon.
Jadi tungguin aja ya buat teman-teman Sapa Pagi di rumah.
Jadi nih kalau
Mungkin yang banyak muncul di sosial media yang sering diomongin.
Jadi kalau tunnel kita ini lebarnya itu kita terlebar di Asia Tenggara ya.
Jadi kalau mungkin kalau di beberapa akuarium itu kan dia agak sempit ya.
Gitu. Tapi kalau di kita di sini ini bisa sampai 5 orang sih.
Jadi kita berdiri, habis itu ada yang duduk juga gitu.
Karena kita mengutamakan ke apa namanya kenyamanan pengunjung juga ya gitu.
Jadi maksudnya pengunjung mereka bisa foto-foto, tapi yang lain juga bisa lewat.
Kayak sekarang aja nih, Yasser.
Nah, Kak Clara, tapi ini biasanya hari apa aja sih, Kak?
Kalau misalnya pengunjung tuh biasanya rame banget.
Kalau pengunjung ramai itu biasanya itu di weekend.
Jadi mungkin kayak kemarin tuh Chinese New Year.
Ini libur-libur Lebaran juga kemarin juga itu tinggi juga sih untuk trafficnya gitu.
Jadi kalau memang kalau di GIC itu weekend dan juga high season tadi.
Tapi kalau sekolah juga lumayan sih, karena kan kita banyak kegiatan sekolah ya.
Jadi itu hampir setiap pagi, setiap hari itu pasti ada untuk sekolah-sekolah gitu.
Jadi memang mereka yang mengisi BXC BXC ini gitu.
Untuk waktu dekat ini Kak, ada gak sih event-event dari BXC ini?
Oke, kalau event itu kita yang jelas itu nanti pasti juga ada untuk event.
Terutama untuk di libur-libur, di hari libur, di long weekend sendiri gitu.
Nah, mungkin untuk info-info selanjutnya ini kira-kira event apa aja yang bakal ada di BXC, bisa lihat Instagram BXC.
Untuk tiket dan pertunjukan.
Sebenarnya tiket itu dari kita soft opening itu banyak banget yang nanya gitu.
Ini tiketnya bakal berubah atau enggak setelah grand opening gitu ya.
Tapi kita bisa bilang sekarang pun tiketnya itu masih sama harganya.
Jadi kita itu di weekday itu kita 150.
Ribu. 150.000 untuk weekdays. kita di Weekend.
Nah, itu masih tiket masuk aja ya.
Jadi belum ada add on lainnya gitu.
Tuh tadi add-on yang Kalau kamu mau naik yang boating tadi itu masuk ke add-on. Tambahan-tambahan. Ya, itu.
Dan tadi juga di depan tuh enaknya adalah sekarang udah cashless ya, Kak, ya?
Nah, Kak Clara ini juga katanya mau ada collab-collab nih.
Dengan Sekolah Bisa dan Edith Cowan University.
Nah, itu bisa dijelasin nggak, Kak, collab gimana nih?
Jadi Sekolah Bisa itu kan termasuk salah satu sekolah yang mereka memang memfasilitasi untuk anak-anak kurang mampu.
Di area Tangerang dan Tangerang Selatan ini.
Jadi GXC ini kita menjadi salah satu wadah dari yang disediakan oleh yang mensupport kegiatan dari Sekolah Bisa.
Jadi kita mensupport kegiatan untuk belajar mereka, terutama untuk tentang biota laut gitu.
Jadi si Sekolah Bisa ini kebetulan mereka itu kedatangan teacher-teacher atau mahasiswa yang apa namanya, jurusannya keguruan itu dari Edith University gitu.
Mereka bawa ke BXC yang disupport oleh BXC gitu.
Jadi mereka udah belajar hal-hal yang lain, tapi mereka datang ke BXSea untuk belajar tentang kelautan dan juga memberikan apa ya?
Nah, Kak Clara, ini kalau misalnya masalah spot foto nih kan teman-teman di rumah juga pasti instagramable.
Lalu mungkin di akuarium Raja Ampat yang dua lantai tadi.
Lalu kita juga punya rainforest gitu ya.
Karena rainforest kita itu mungkin untuk di akuarium-akuarium lain yang ada di sini itu nggak sebesar rainforest kita.
jadi orang tuh penasaran dan jadi ini tuh salah satu tempat juga sih gitu
Dan lalu mungkin di si teater kita itu juga jadi salah satu tempat foto juga gitu.
Karena memang akuarium kita tuh bentuknya seperti teater gitu kan.
Jadi sebenarnya kita tuh buat konsepnya CBXC sendiri itu mungkin aku bisa bilang edutainment ya.
Jadi ada sisi edukasi dan juga entertainment juga gitu.
Makanya interior di kita di BX.
Ini kita buat tuh se apa ya, se instagramable mungkin gitu.
Supaya orang-orang ketika datang tuh dapatlah itu entertainmentnya.
Jadi seenggaknya pengunjungnya beragam ya, nggak cuma keluarga aja ya.
Anak muda yang pengen instastory-nya bagus, tiktoknya bagus. Iya.
Nah, teman-teman di rumah mungkin yang mau tahu ada event-event.
Oke, jadi kalau untuk informasi itu bisa cek di Instagramnya BXC.
Itu buat tahu semua informasi-informasi apa aja yang di XC, event-event kita selanjutnya.
Harga tiket, terus juga.

Nanya banyak banget dari A sampai Z.
Pokoknya kita masih mau terus lagi, masih mau keliling lagi, masih banyak. Boleh.
itu buat tahu semua informasi informasi apa aja bxc event event kita selanjutnya apa harga tiket terus juga